Lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia membuat pemerintah pusat dan daerah putar otak.
Sebagai bentuk antisipasi menekan penyebaran virus,
Serta upaya perawatan para pasien.
Tower 4 Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Mulai menerima pasien tanpa gejala sejak Senin pagi.
Tower 4 berkapasitas 1.546 tempat tidur.
Pembukaan tower ini sesuai dengan kebijakan baru Pemprov DKI Jakarta.
Yang tidak lagi mengizinkan warga positif COVID-19.
Baik dengan atau tanpa gejala menjalankan isolasi mandiri. Power.
Pasien terkonfirmasi positif COVID-19 akan langsung dijemput oleh petugas kesehatan.
Untuk mengurangi risiko penularan selama perjalanan menuju Tower 4 Wisma Atlet.
Yang masuk ke tower 4 atau 5.
Sebagai flat isolasi mandiri ini adalah mereka yang sudah melalui testing.
Jadi semua yang testing dengan confirm positif PCR dengan PCR ya.
Di puskesmas juga karena ada pendaftaran di sana tentunya.
Masing-masing daerah itu bisa mengontrol juga warganya di sana.
Berapa yang dikirim untuk isolasi. Baik.
Berikut beberapa hal yang harus diperhatikan oleh para pasien positif COVID-19.
Dalam prosedur rujukan isolasi mandiri,
Pasien harus mendapat rekam medis dari puskesmas terdekat.
Pasien harus membawa surat keterangan dari RT atau RW setempat.
Yang menunjukkan bahwa pasien tidak melakukan isolasi mandiri di tempat tinggalnya.
Selanjutnya, puskesmas akan mengeluarkan surat rujukan.
setelah itu pasien secara mandiri bisa menelpon hotline satu ratus sembilan belas wisma atlet dan satu ratus dua belas
Wisma Atlet dan.

Reservasi secara online juga bisa dilakukan oleh puskesmas.
Setelah persyaratan rujukan diterima oleh Wisma Atlet,
Pasien bisa langsung datang dan didaftarkan isolasi diri di tower dan kamar yang sudah disediakan.
Biaya rawat inap serta perawatan gratis, seluruhnya ditanggung pemerintah.
Namun, patut diingat, dalam kondisi keterbatasan tenaga kesehatan,
Masyarakat diimbau untuk tetap menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Kepala Bidang Koordinator Relawan Medis Satgas COVID-19 Joseph F. William menyatakan,
Saat ini, para tenaga kesehatan di lapangan sudah mulai keletihan dan kewalahan menghadapi jumlah pasien positif COVID-19 yang terus bertambah.
Cuman pertanyaannya nih, nanti kita sampai kapan nih kita masih tahan ini?
Dan kalau misalnya sudah sistem kesehatan ini ambruk, nah ini yang jadi masalah.
Jadi mohon bantuan daripada masyarakat untuk sama-sama kita bekerja sama, patuhi protokol kesehatan.
Hindarkan untuk berkumpul. Jaga jarak, cuci tangan, pakai masker, itu ya selalu. Tim Liputan.